Arya Permana, anak berusia 10 tahun, penderita obesitas berbobot 190 kg.
Mulai menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung, Senin siang.
Arya Permana yang masih duduk di bangku kelas 3 sekolah dasar ini.
Harus menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Hasan Sadikin, Bandung.
Ia harus menurunkan bobot badannya yang mencapai 190 kg secara bertahap.
Selain diharuskan menjalani terapi berjalan kaki,
Arya juga akan diberi pasokan makanan non-karbohidrat dan kaya mineral seperti sayuran.
Bila kondisi Arya mulai membaik, tim dokter masih memantau kondisi kesehatan Arya.
Menurut tim dokter, bobot berlebih Arya dapat menimbulkan penyakit hipertensi, diabetes, stroke,
Serta gangguan fatal pada organ penting seperti jantung dan ginjal.
Dari hasil diagnosa, seluruh fungsi organ Arya normal.
Namun menurut orang tuanya, sejak 1,5 tahun terakhir, Arya menderita kesulitan tidur.
Seluruh biaya perawatan Arya ditanggung oleh pemerintah Kabupaten Karawang.
Selain itu, Dinas Pendidikan Pemkab Karawang menjamin Arya mendapatkan pelajaran setara dengan yang didapatkannya di sekolah.